Satreskrim Polres Metro Jakarta Pusat menangkap F dan Y.
Seorang dosen salah satu universitas di Jakarta.
Beserta seorang mahasiswanya ditangkap.
Dosen dan mahasiswa ini ditangkap pasca viralnya sebuah video.
Yang menunjukkan perkelahian sejumlah orang di Zebra Cross Jalan Tamrin, Menteng, Jakarta Pusat.
Peristiwa pengeroyokan ini terjadi pada 11 Februari lalu.
Sementara para pelaku ditangkap pada 15 Februari lalu.
Namun hasil pemeriksaan baru dirilis Rabu siang kemarin.
Hasil penyelidikan kepolisian, ternyata video perkelahian tersebut hanya sebuah rekayasa.
F merupakan otak dari pembuat video yang direkam oleh mahasiswinya berinisial Y.
Dalam aksinya, F meminta dua sopir bajai untuk berkelahi dengan dirinya.
Sementara dua sopir bajai lainnya berperan melerai perkelahian tersebut.
Empat sopir bajai tersebut nekat melakukan aksinya karena diberikan sejumlah uang oleh F.
Ini kita rilis berkenaan dengan kasus panjat sosial ilegal.
Jadi kejadiannya tanggal 11 di Jalan Thamrin.
Di mana terjadi viral, telah terjadi berantem di Zebra Cross Thamrin.
Yang intinya sebenarnya tidak berantem tetapi direkayasa.
Sementara itu pelaku F mengaku tak menyangka.
Jika aksinya tersebut berujung persoalan hukum.
Kita sebelumnya tidak berpikiran itu menimbulkan keresahan.
Karena kita buat itu sebagai hiburan saja.
Ada kepikiran nggak dampaknya masyarakat jadi panik segala macam buka-buka mudik?
Kita tidak sempat memikirkan seperti itu.
Ya, salahnya kita.
Kini pelaku F dan Y terancam dipidana maksimal 10 tahun penjara.
Tim Liputan, CNN Indonesia.